Dan kita telah terhubung dengan Duta Besar Republik Indonesia untuk Selandia Baru, Bapak Tantowi Yahya.
Selamat pagi Bapak Tantowi Yahya.
Selamat pagi waktu Indonesia, Rizky.
Ya, selamat pagi Pak. Ini terkait dengan lockdown yang diterapkan di Selandia Baru ini.
Sebenarnya sudah diterapkan atau belum, Bapak, dan bagaimana suasananya di sana saat ini?
Akan diterapkan besok pada pukul 11.59 atau hari Kamis dini hari.
Dan segala persiapan sudah dilakukan oleh pemerintah.
Dan seluruh rakyat Selandia Baru sendiri tidak shock karena prosesnya itu diumumkan secara berkala.
Dan besok malam alert 4 artinya lockdown.
Artinya baik pemerintah maupun rakyat sudah siap menghadapi situasi lockdown tersebut.
Pak, protokol lockdown di Selandia Baru ini seperti apa?
Ketika lockdown dilakukan maka semua harus ditutup.
Jadi kantor tutup, unit-unit usaha tutup, restoran, sekolah, universitas.
Buka hanyalah kantor-kantor pemerintah yang ada kaitannya dengan COVID-19.
Jadi semua masyarakat diminta untuk tinggal di rumah, menjaga jarak, dan melakukan interaksi hanya dengan keluarga yang tinggal serumah.
Namun demikian pemerintah tetap mengizinkan warganya untuk keluar rumah untuk kegiatan relaksasi seperti olahraga, kemudian ke taman.
Namun tetap harus menjaga jarak.
Rapat, pertunjukan semuanya sudah minggu lalu semuanya sudah dihentikan.
Baik, sudah ada informasi Pak, periode lockdown ini masanya akan berapa lama di sana?
4 minggu atau satu bulan.
Satu bulan, oke.
Nah, ini kan kalau di beberapa negara saat diterapkan lockdown, Pak, ini sempat ada kepanikan, kemudian ada panic buying seperti itu.
Nah, kalau untuk kebutuhan pokok sendiri, kebutuhan mungkin medis juga terkait dengan masker, hand sanitizer di sana seperti apa?
Apakah langka juga?
Oke, jadi supermarket, rumah sakit, kantor pos, kemudian pelayanan transportasi tetap akan buka, namun pelayanan transportasi umum itu ditutup kecuali untuk transportasi petugas-petugas medis.
Kemudian ketersediaan sembako dijamin oleh pemerintah, berkali-kali pemerintah melakukan pengumuman untuk mengingatkan ke masyarakat untuk tidak melakukan panic buying.
Dan menarik juga adalah kebijakan terkait lockdown.
Apakah juga ada kebijakan bagi para pengusaha yang usahanya di sana harus ditutup?
Dan selanjutnya ini Pak, warga negara Indonesia apakah ada yang termasuk pasien virus corona di sana?
Alhamdulillah dari 7.000 warga negara Indonesia yang ada di Selandia Baru ini,
Belum ada yang terpapar virus corona.
Kami dari KBRI Wellington tetap terus melakukan monitoring.
Kami terus melakukan komunikasi melalui jalur jalur yang ada.
Maupun hotline yang buka selama 24 jam.
Kami terus mengingatkan kepada segenap warga negara kita.
Yang ada di dua pulau, Pulau Utara dan Pulau Selatan.
Untuk tetap terus saling menjaga kekerabatan, saling terus membuka komunikasi.
Kemudian juga kami mengingatkan kepada segenap masyarakat Indonesia yang ada di Selandia Baru ini.
Untuk.
memonitor keberadaan dan keadaan warga warga lansia.
Yang merupakan orang yang atau target yang rentan terhadap wabah virus ini.
Sampai dengan hari ini, alhamdulillah semua termonitor dengan baik.
KBRI sendiri mulai Kamis tanggal 26 akan tutup semua pelayanan.
Hanya pelayanan yang dibuka hanya untuk kekonsuleran.
Namun walaupun kami tutup, kami tetap akan menugaskan beberapa staf.
Untuk piket setiap hari. Ya baik, Bapak Tantowi Yahya, terima kasih sekali atas waktunya untuk CNN Indonesia New Day dan semoga Bapak Tantowi dan juga seluruh WNI di Selandia Baru juga baik-baik saja.